Ponsel pintar dan jam tangan pintar mungkin sudah tidak asing lagi bagi Anda.
Lalu bagaimana dengan kasur pintar?
Bagi Anda yang ingin tidur nyaman dan nyenyak di atas kasur,
Seorang pemuda asal Amerika Serikat mampu mendulang laba dari bisnis kasur pintar.
Berikut kami sajikan kisahnya untuk Anda yang sekaligus menutup seluruh tayangan CNN Indonesia Business.
Saya Pangeran Punce, pastikan keputusan bisnis Anda bersama kami, CNN Indonesia Business.
At Sleep, merek dagang yang dibangun sejak 2014 oleh Alexandra Zatarain.
Mengklaim matras atau kasur pintar ini merupakan terobosan baru pertama di dunia.
Atslip memiliki kelebihan yang tidak dimiliki kasur-kasur pada umumnya.
Kasur ini mampu mendeteksi detak jantung dan napas orang yang tidur.
Memberikan temperatur hangat pada tubuh.
Juga mengkoneksikan kasur ini pada perangkat pintar lainnya yang Anda miliki.
Bahkan kasur ini bisa terkoneksi dengan asisten virtual.
Selain itu, kasur ini juga dapat memberi laporan kualitas tidur Anda setiap harinya.
Dan memiliki alarm otomatis saat pagi tiba.
Saat ini Air Sleep tengah bekerja sama dengan pabrik pembuat matras Luna.
Dengan begitu, kasur pintar X-Sleep ada yang diberi label Luna.
Perempuan berusia 28 tahun ini bersama tiga temannya.
Dan Andrea Ballarini.
Telah menerima bantuan modal dari venture capital sekitar 22 juta dolar Amerika.
Atau sekitar 299 miliar rupiah.
Modal tersebut digunakan untuk riset.
Membeli bahan baku dan mengembangkan teknologi.
Dengan harga penjualan termurah 799 dolar Amerika atau sekitar 10,8 juta rupiah.
Perusahaan yang bermarkas di New York ini.
Mampu meraup omset sekitar 2 juta dolar Amerika atau sekitar 27 miliar rupiah setiap tahunnya.
Belum puas dengan profit tebal, saat ini Sandra bersama teman-temannya fokus untuk mengembangkan inovasi teknologi bisnis matras.
Dan menjangkau lebih banyak pelanggan.
Nanda Windari, CNN Indonesia.